Kawanan kera liar di Desa Petung Bangsal Sari Jember tiba-tiba mengamuk dan menyerang sejumlah warga.
Akibatnya seorang balita mengalami luka serius di bagian punggung bawah setelah digigit kera.
Beginilah kondisi Diah Putri.
Bayi berusia 2 tahun warga desa Petung, Bengalsari, Jember yang masih trauma meski dalam gendongan ibunya.
Balita dia terluka parah di punggung akibat gigitan kera liar yang menyerangnya.
Serangan ini terjadi saat anak kedua pasangan Neman dan Halimah tengah duduk di pinggir sungai.
Tiba-tiba seekor kera liar mendatangi dia dan langsung menggigit punggungnya.
Namun karena korban masih anak kecil, ia tak berani melawan dan hanya bisa menjerit kesakitan.
Korban bisa selamat dari serangan kera setelah ibu dan kakak korban melempar batu ke arah kera hingga akhirnya kabur.
Saat itu juga dia langsung dibawa ke puskesmas untuk mendapat pertolongan medis.
Di kursi ini yang kecil nih, di pinggir sungai. Udah pegang jajan, udah pegang apa, langsung diselip sama keteknya tuh.
Untuk antisipasi serangan kera liar lagi, warga siaga dengan membawa senapan angin untuk memburu dan membunuh kera liar tersebut.
Jika kera liar berkeliaran di sekitar perkampungan.
Banyak yang waspada sudah. Yang kemarin ada lagi, udah dibunuh.
Kini warga yang resah terus mencari keberadaan kera tersebut.
Dengan menyisir rerimbunan bambu di pinggir sungai di tengarai tempat persembunyian kera liar.
Syaiful Kusmandani, Jember.